Aku kan memang udah gak punya harga diri, Za. Semenjak kejadian itu, aku udah gak punya
Apa-apa, Za. Aku udah gak berarti lagi sebagai wanita. Enggak, Mai. Enggak. Terserah orang mau nganggapnya.
Aku harus sembunyiin ini.
Gak boleh ada yang tahu.
Tadi Oma kenapa kasih ular putih ke
Eyang Uyut. Anak kecil.
Ngapain kamu di sini?
Lara mau lihat ular putihnya.
Ular putihnya ke mana, Oma?
Kamu sebut-sebut lagi ular putih, ular putih.
Apa sih? Gak ada.
Nggak bawa ular putih seperti kamu bilang.
Kalau kamu sebut-sebut lagi ular putih.
Tampar, mau you tampar.
Tapi Lara mau lihat ular putihnya, Oma.
Lara mau.
Kamu dikurung di sini.
Gak boleh keluar.
Gak boleh makan.
enggak boleh makan
Oma, jangan. Lara lapar.
Ya.
Kalau kamu sebut lagi nama ular putih, ular putih, ular putih.
Dan Oma akan masukin kamu ke dalam lemari.
Tapi kalau kamu nggak sebut lagi nama ular putih,
Baru Oma akan keluarin kamu.
Laranya mana, Mbak?
Raranya lagi di kamar.
Baru aja selesai mandi.
Oh, kalau nenek?
Nenek ada di belakang.
Kalau Bu Dewi mau ketemu,
Katanya di sini.
Ya Allah, Nek.
ya allah nenek
kok enggak gerak
Bibi.
Pegang tangan Dewi.
Bibi!
aduh dewi nggak bisa berenang

Mini.

Kamu yang bunuh nenek ya? Demi

Nenek? Kenapa kamu mau lari? Kamu kabur, iya kan? Tante, tadi aku tuh mau ngambil tongkat, bukannya kabur. Bohong, dasar pembohong. Kamu pembunuh.
Mudah-mudahan aja lamaran kerja Maya hari ini lancar.
Biar Maya nggak usah inget-inget peristiwa itu lagi.
Hah, anak gua nih.
Apa kabar lo? Hah?
Ini kesempatan lo, biar lo masuk surga. Ayo.
Dan kalaupun saya punya uang, Pak.
Saya nggak akan pernah ngasih sedikit pun sama Bapak.
Kurang ajar lo.
Lo anak dedemit lo ya, anak setan lo.
Kurang ajar sama bapak lu sendiri. Hah?
Gue doain lu ya, rezeki lu seret.
Aja lo ngomong.
Lu ngapain di sini? Hah?
Lu jadi tukang parkir ya? Iya.
Sampai mampus lo ya. Gua doain lo.
Kagak bakal dapat rezeki. Rezeki lu seujung kuku.
Kamu tuh apa-apaan sih, Mek?
Kamu jangan kurang ajar ya.
Yang kurang ajar itu siapa? Hah?
Kamu seenak-enaknya meluk-meluk teman saya ya?
Nggak punya sopan santun tau nggak?
Mirza, itu atasan aku.
Aku nggak peduli, Mai.
Siapa dia kek.
Kamu ikut aku sekarang.
Kamu mau aku kehilangan kerjaan?
Kenapa emangnya?
Kamu takut kalau kamu kehilangan kerjaan kamu? Hah?
Kalau menurut aku sih lebih baik kamu tuh nggak usah kerja, Mai.
Kamu mau dipeluk-peluk sama orang cuma demi uang.
Kayak nggak punya harga diri.
Aku kan memang udah gak punya harga diri, Za.
Semenjak kejadian itu.
aku udah nggak punya harga diri za

Aku udah gak berarti lagi sebagai wanita.
Terserah orang mau nganggapnya apa.
Tapi dari dulu sampai sekarang aku itu selalu menganggap kamu sebagai ratu.
Perempuan yang paling tinggi, Mai.
Dan di mata aku, kamu itu nggak pernah rendah.
Ya, kamu harus berhenti ngomong kayak gitu.
Kamu lihat aku sekarang.
aku udah nggak suci lagi

Rahim aku diangkat, Za.
Aku udah gak bisa punya anak lagi.
Mirza.
Kamu dengerin aku ya.
Kamu itu laki-laki yang baik.
Kamu pantas dapat wanita juga yang baik, Za.
Jangan cari seperti aku.
Kamu berhak dapat yang lebih sempurna.
Gak kayak aku, Sat.
Jadi tuh cewek udah nggak bisa punya anak lagi.
Kamu itu nggak pernah rendah di mata aku.
Dan di hati aku.
Nggak ada perempuan lain.
Kamu lihat aku.
Izinin aku untuk selalu bisa ngebahagiain kamu, Mai.
Kamu itu gak pernah rendah.
Aku benar-benar cinta sama kamu.
Aku bener-bener cinta sama kamu apa pun yang terjadi sama kamu, Mai.
Maafin aku ya, Mai, tadi aku ngomong kayak gitu sama kamu.
Maaf, Ibu Indi.
Nyawa Ibu Widya sudah tidak bisa tertolong lagi.
inanilahi wa inerujun
Dios.
Ya Allah, Nek.
Dewi nggak nyangka nenek pergi secepat ini.
Gak usah pura-pura sedih.